Konser Korean Wave kembali digelar semalam.
Boyband asuhan SM Entertainment NCT Dream menjadi bintang utama acara ini.
Mereka sukses mengobati kerinduan fans mereka dengan performance yang energetik.
Tidak hanya NCT Dream, konser ini juga menghadirkan penyanyi dan band ternama asal tanah air.
Teriakan fans NCT Dream atau NCTzen menghiasi konser Korean Wave 2019.
Chancel, Haechan, Jaemin, Jeno, Jisung, dan Renjun yang merupakan personil NCT Dream.
Membawakan lagu-lagu andalannya seperti My First and Last, We Go Up, hingga yang terhits, Boom.
Sebanyak lebih dari 3.000 penonton meramaikan Eco Park Ancol.
Tiket konser ini memang tidak dijual untuk umum, melainkan giveaway yang dilakukan di media sosial.
Bagi fans NCT Dream yang tidak mendapatkan tiket,
Di luar gedung dengan NCTzen lainnya.
Konser yang digelar pada 10 September ini juga turut serta menghadirkan penyanyi dan band ternama tanah air.
Seperti Rosa, Cakrakan, Via Vallen, JKT48, Ungu, dan Nagita Slavina X The Fly.
Rosa, salah satu bintang tamu, mengatakan konsep yang dibawa pun berbeda pada konser ini.
Khususnya dalam kostum dan aransemen musik.
Jadi aransemennya dibikin lebih kayak banyak elektronik gitu soundnya.
Terus baju juga diminta warnanya khusus dan lain sebagainya. Jadi.
Tapi aku sih senang banget karena pas tadi nyanyiin lagu aku aja anak-anak.

Boyband asuhan SM Entertainment NCT Dream merupakan sub-unit ketiga dari grup NCT.
Selain NCT 127 dan NCT U.
Dengan dihadirkannya penyanyi dan band asal tanah air lainnya.
Diharapkan konser ini dapat menghibur seluruh masyarakat dari berbagai kalangan usia.